Apaan sih? Tahu. Kalian tuh ngapain sih merencanakan untuk keluar pesantren?
Tahu dari mana? Sotoy banget sih. Oh, sotoy, sotoy. Haikal itu maha mengetahui semua orang. Oh ya, masa?
Terus Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Banget kalau begitu. Kalau begitu bukan Sergei aja sama Srikiti. Saya juga pengen.
Bantuin. Positif yang cantik kayak ini kita Willy. Wow. Saya bantuin lagi ya.
Sabar, Pakde. Lagi puasa. Sabar, sabar. Ini puasa.
Ya Allah, ya Allah.
Daripada ini bikin rame baik.
Sabar. Ya, tenang. Ayo. Wah, Pasrikiti mancur.
Udah dibantuin pakai diomelin segala.
Aturan izin dulu kalau mau buang-buang, enak banget. Ini kan benda mati ini, yang ada ditendang, dilemparin, dia bakal kagak ada yang.
Lawan. Jangan begitu apa? Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Benda mati mah benda mati, cuman andai kata dibanding kaki.
Saya jadinya mah. Sabar Positi, sabar. Ya, tenang. Ayo. Ya. Wah, Pasrikiti mancul. Mancul, mancul. Ambil. Enak banget.
Buang-buang aja. Datang main nendang-nendang. Ini lagi dari tadi. Datang tahu-tahu main buang-buang aja. Udah dibantuin pakai diomelin segala lagi.

Enak banget. Ini kan benda mati ini. Yang ada ditendang, dilemparin, dia bakal kagak ada yang.
Lawan. Jangan begitu apa? Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Benda mati mah benda mati, cuman andai kata dibanding kaki.
Saya jadinya mah.
Ini kita harus bisa keluar dari pesantren. Kita.
Sebelah. Setuju banget tuh, Sob. Biar kita kelihatan langsung tuh Lailatul Qadarnya.
Mending kita ke sana sambil bawa makanan.
Kita beli makan dulu.
Sekalian kita beli lotion anti nyamuk di warung Lilis.
Tapi ngomong-ngomong, biar kita keluar dari pesantren kunanta gimana?
Itu mah gampang. Kita keluar bareng orang-orang kampung setelah sholat raweh.
Jadi kan kita nggak ketahuan kalau itu kita.
Ide yang bagus tuh sob.
Oh.
Apaan sih? Tahu. Kalian tuh ngapain sih merencanakan untuk keluar pesantren? Tahu dari mana? Sotoy.
Kalau kalian ngumpul-ngumpul begini, ngobrol-ngobrol begini ya, ini Ustadz curiga nih. Pasti ada.
Sesuatu yang kalian sembunyiin. Ingat ya. Sekarang dengerin omongan Ustadz nih.
Malam jangan keluyuran, jangan kelayapan, jangan bikin ulah lagi, jangan bikin masalah lagi.
Diem di kamar kayak pengantin lagi dipingit. Bagus, bagus, bagus.
Lukman mau protes. Kenapa Lukman? Pak Ustadz yang muda dan santun, yang paling ganteng sedunia, tapi maaf gantengan Lukman. Lukman dan teman-teman Lukman ini kan pengen lihat Lailatul Qadar, Pak Ustadz. Ya kan? Ya kan? Ya kan? Ya kan? Iya, betul banget, Pak Ustadz. Itu rahasia.
Oh iya, Lukman yang ganteng di pondok pesantren.
Bagus kalau kalian mau ketemu malam Lailatul Qadar, perbanyaklah itikaf di masjid. Kemudian kalian.
Perbanyak juga doa, zikir dan lain sebagainya. Seperti itu. Fahim?
pokoknya nanti malam kalian gak boleh kemana mana kalau mau ikut ke pekir

Lagi siap-siap nyiapin takjil.
Ah, udah kalau gitu.
Ada pantun mengatakan jalan-jalan ke Semarang.
Berangkatnya hari Selasa.
Ngapain lagi sekarang?
Yuk kita siap-siap buka puasa.
Allah.